Para perempuan di kota Tasikmalaya, Jawa Barat dibuat resah dengan peristiwa pelecehan seksual yang menimpa LR.
Seorang ibu rumah tangga di daerah Cicariang, Kecamatan Kawalu.
Seorang pria tak dikenal tiba-tiba melemparnya dengan sperma saat korban sedang berdiri di pinggir jalan menunggu ojek online.
Menurut keterangan suami korban, pelaku melempar sperma setelah bertanya macam-macam.
Untungnya korban berhasil menghindar.
Korban yang merasa curiga sempat mengambil foto pelaku.
Saya sangat dilecehkan ya, sangat tidak dihargai.
Sekarang saya nggak berani keluar rumah sendiri.
Takut soalnya kan orangnya masih berkeliaran, belum ditangkap.
Peristiwa ini menjadi viral di media sosial setelah diposting akun Facebook Rizal Firmansyah, suami korban.
Tak hanya menuai kecaman, sejumlah perempuan juga mengaku pernah menjadi korban pelecehan di jalan.
Bahkan pernah kejadian terjadi juga sama anak saya.
Sampai istilahnya anak saya tuh trauma.
Ini pelaku yang sama juga.
Itu kurang tahu karena anak saya itu malam kejadiannya itu.
Masih di jalan yang sama itu.
Sama dilempar juga gitu.
Dia enggak, dia bakal di apa ya, ditekan mungkin ya.
Selain memposting ke media sosial, Rizal Firmansyah juga melaporkan kasus ini ke kepolisian Resor Tasikmalaya.
Warga berharap pelaku segera ditangkap agar tidak meresahkan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.